Presiden Joko Widodo menghadiri sarasehan 100 ekonom yang digelar di Auditorium Bank Mega Jakarta hari ini.
Dalam pidatonya, Presiden mengatakan bahwa perang antara Ukraina dengan Rusia masih akan berlangsung lama.
Dan sudah mengubah kondisi ekonomi dan geopolitik dunia.
Saya menyimpulkan dari diskusi-diskusi, bicara-bicara yang terakhir ketemu dua presiden tadi.
Saya simpulkan bahwa keadaan ini akan berjalan masih lama lagi.
Jangan berharap perang itu besok atau bulan depan selesai.
Sangat tidak mudah. Kita mendorong agar terjadi saja dialog saja.
Sekali. Oleh sebab itu, memang saya mengajak kita semuanya merubah mindset kita.
Bahwa ekonomi dunia, geopolitik dunia berubah, sudah berubah.
Oleh sebab itu, kita beruntung dalam 7 tahun ini.
Kita telah membangun.
Fondasi ini penting, infrastruktur.